Sementara itu, Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Jakarta membuka kembali Tower 4 lantaran jumlah pasien yang meningkat signifikan.
Rata-rata okupansi tower untuk orang tanpa gejala dan tower untuk pasien dengan gejala ringan sedang sudah mencapai lebih dari 70%.
Pengendali lapangan RSDC Wisma Atlet Letkol Laut M. Arifin menuturkan,
Peningkatan jumlah pasien sesuai dengan prediksi lantaran adanya masa libur cuti bersama akhir Oktober lalu dan sering terjadinya kerumunan anggota organisasi massa.
Terus kemudian ini yang menjadi hal yang penting lagi bahwa karena Tower 5 sudah 75,86%.
Artinya nanti kita juga nggak akan isi sampai 90%.
Ini tinggal berapa persen lagi untuk tower 5 itu penuh, sehingga kita buka untuk tower 4.
Tower 4 sudah dibuka kemarin sore. Kemarin sore sudah kita terima pasien dan pasien sudah masuk sampai pagi tadi.
Sudah 141 pasien.
Jadi 9,12% untuk tower 4 ini pasien yang tanpa gejala yang masuk.